Seperti mal akan kembali ditutup jika PSBB kembali berlaku pada 14 September mendatang.
Meski mendukung keputusan pemerintah Provinsi DKI Jakarta, namun keputusan ini dinilai terlalu mendadak.
Sejumlah persiapan telah dilakukan pihak mal jika harus tutup kembali pada masa PSBB.
Beberapa peraturan dan protokol kesehatan akan diterapkan sama seperti penerapan PSBB kali pertama di DKI Jakarta.
Mulai dari pembatasan jam operasional hingga industri yang boleh beroperasi selama masa PSBB.
Pihak manajemen mal juga hingga saat ini masih menunggu keputusan resmi dari pemerintah terkait aturan PSBB yang dianggap masih simpang siur.
Kita sih berharap dalam 3 minggu pertama ini keadaan bisa menjadi lebih baik.
Sehingga kita bisa paling tidak kembali ke masa transisi di mana beberapa memang toko-toko sudah bisa buka lagi, bisa berbisnis kembali.
Karena kalau di mall sendiri itu kan kayak sebuah sistem ekonomi itu di sini tuh banyak sekali gitu, Mbak.
Nggak cuma hanya toko jual beli, enggak.